Sungai Citarum adalah sungai terbesar dan terpanjang yang ada di Jawa Barat.
Sungai ini bermuara ke Waduk Saguling di tempat saya berada saat ini.
waduk saguling adalah danau buatan yang dibangun pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan berfungsi sebagai pembangkit listrik tenaga air.
Waduk Saguling adalah satu dari tiga waduk yang ada di Jawa Barat.
Yang berfungsi memasok listrik ke kawasan Jawa dan juga Bali.
Tapi sayang, sudah 20 tahun terakhir ini.
Permasalahan di Sungai Citarum dan juga Waduk Saguling masih tetap sama.
Yaitu permasalahan tentang sampah.
Dan juga sedimentasi.
Maka mendayung sampan di Waduk Saguling ini.
Seperti berlayar di tengah lautan sampah.
Tidak heran, karena Waduk Saguling ini menampung berbagai macam jenis sampah.
Yang dibawa oleh aliran Sungai Citarum.
Maka tak heran sejumlah kalangan menyebut Sungai Citarum dan Waduk Saguling ini.
Sebagai septic tank raksasa.
Jika ini tetap dibiarkan.
Bukan tidak mungkin ada masalah yang lebih besar lagi yang sudah menanti.
Masalah yang tak kunjung usai ini mengusik seorang putra daerah dari bantaran Sungai Citarum.
Sejak tahun 2001 silam.
Sarjana jurusan Matematika Universitas Pajajaran ini.
Memutuskan untuk menjadi pemulung sampah.
Sebenarnya dampak panjangnya akan seperti apa sih di Waduk Saguling ini?
Jika nanti sedimentasi, sampah, dan eceng gondok ini tidak terselesaikan?
Kalau ini dibiarkan, sampah plastik misalnya tidak diambil oleh para pemulung.
Eceng gondok juga tidak diambil oleh para pengrajin.
Ini tidak menutup kemungkinan ini misalnya eceng gondok atau sampah masuk ke turbin.
Kalau turbin misalnya terganggu mati, maka Jawa Bali juga akan mati.
Sampah plastik yang diambil oleh para pemulung lalu dibeli.
Oleh koperasi Bangun Bersama, oleh koperasi lalu.
Dicacah, hasilnya kita jual ke.

Kita bikin kerajinan, mereka ambil.
kedalam apa ini pak

Kerajinan, kerajinannya kita jual dan hasil.

Per kilogram untuk sampah plastik dan
Rp100 untuk 1 kilogram eceng.
Gondok. Pekerjaan.
Ini dirasakan sangat.
Kendala mah ti payun teu gaduh parahu gitu, parahuna nambut.
Gitu, ayeuna mah tos dipasihan ku Pak Indra di koperasi.
Pak, jadi sadinten tiasa nyandak sabaraha kilo sampah di Sungai Citarum teh, Pak?
Tergantung hujan di Bandung gitu.
Lamun di Bandung.

Deui gitu ieu na nyandakna.
Gitu. Lamun.
Rata sabaraha kilo? Paling paling.
Puluhan hingga ratusan kilogram sampah di area Waduk Saguling ini.
Kemudian dipilah dan dibersihkan sebelum.
Didaur ulang.
Dengan mesin cacah yang diproduksi secara mandiri.
Indra bersama warga binaannya.
Mampu mengolah 3 ton sampah plastik setiap hari.
Sampah-sampah plastik yang bisa olah adalah.
Di antaranya adalah jenis PET, P, PP, HDPE atau LD seperti itu.
Bisa kita olah ya seperti cup minuman gitu.
Kemasan makanan seperti baru kita bisa olah.
Ini sampah ini sudah bisa semuanya dimasukkan.
Nah, syaratnya nanti labelnya udah dibuka. Ya, Pak ya. Nah, yang ini labelnya sudah kita buka ya. Oke.
Tidak boleh labelnya masuk gitu. Nah, bicara soal mesin nih Pak, ini mesin ini kan dibuat sendiri begitu.
Ya Pak ya. Ya. Lalu nantinya itu akan seperti apa sih proses pengolahannya itu? Jadi fungsi mesin.
Ini adalah mengkraser atau menghancurkan plastik menjadi serpihan-serpihan kecil. Nah, di sini juga.
Mesin ini fungsinya juga untuk mencuci. Jadi sambil mengkrasar tapi juga mencuci. Nah, hasilnya.
Nanti outputnya di bawah. Setelah itu dimasukkan ke karung, lalu kita jemur. Setelah dijemur.
Sudah kering baru kita jual ke pabrik plastik untuk dibikin biji plastik di pabrik plastik dan bahan bahan.
Jadi dari plastik. Jadi ini tuh artinya di sini tuh mengolah sampah plastik menjadi bahan baku biji Biji plastik.
Iya. Oke, itu kalau bicara omsetnya, itu berapa, Pak? Kalau sampah plastik jenis aqua, jenis ini jenis.
Seperti ini, jenis kemasan minuman dan keresek itu per bulannya 60 juta.
Selain sampah plastik, sampah berupa gabus styrofoam pun bisa dimanfaatkan.
Styrofoam saat ini alhamdulillah bisa diolah, bahkan ada pabriknya yang menerima produk dari.
Hasil recycle dari styrofoam itu dan mereka buat panel-panel untuk bangunan-bangunan seperti itu.
Pun bernilai jual. Dan itu bernilai jual.
Pria kelahiran tahun 1972 ini berharap program pemberdayaan masyarakat yang ia lakukan juga bisa.
Bermanfaat dalam menyelamatkan lingkungan.

saya juga bisa berpengalaman saya juga bisa berpengalaman

saya juga bisa berpengalaman saya juga bisa berpengalaman

saya juga bisa berpengalaman saya juga bisa berpengalaman
Selain disesaki sampah, muara Sungai Citarum juga penuh dengan gulma atau tanaman pengganggu eceng gondok.
Jika diakumulasi, luas eceng gondok yang tersebar di Sungai Citarum ini mencapai 75 hektare.
Gulma eceng gondok ini tidak memiliki manfaat signifikan bagi ekosistem.
Bahkan, keberadaan eceng gondok malah menambah tumpukan sampah di Sungai Citarum.
Tapi di tangan Indra, seperti halnya sampah plastik, eceng gondok pun dapat dimanfaatkan untuk menambah isi pundi-pundi rupiah.
Dengan bawa sampah, silahkan sampahnya bawa ke sini, nanti kita timbang, terus dimasukkan di truk.
Indra kerap memberikan penyuluhan mengenai pemanfaatan tanaman ini kepada kaum ibu di kediamannya di.
Kawasan Babakan Cianjur, Desa.

Eceng gondok di Kope jangan, tapi Tenti anyamannya kebanyak semuanya kecil lah.
Dan siapa sangka, tanaman eceng gondok ini bisa disulap menjadi berbagai produk kreatif bernilai jual tinggi. Memberikan gambar.
Cara pemanfaatannya pun mudah.
Batang eceng gondok yang diambil dari Waduk Saguling dikeringkan terlebih dahulu.
Setelah kering, batang eceng gondok ini kemudian dianyam untuk menjadi berbagai macam kerajinan.
Dari tahun 2010, udah 6 tahun saya jadi punya keahlian dan sangat membantu buat saya.
Mampu dalam hal ekonomi, bayar upah 25.
Per hari Ya, alhamdulillah dapat membantu.
Akhirnya eceng gondok yang tadinya
Hanya tanaman gulma ini bisa jadi sesuatu yang bernilai jual gitu.
Sebetulnya gimana sih pertama kali belajar dan tahu kalau eceng gondok ini bisa dimanfaatkan menjadi berbagai macam kerajinan seperti ini?
Dulu kita melihat ada dua masalah besar yang di Waduk Saguling itu.
Yang pertama masalah kerusakan lingkungan yang akibatkan dari sampah plastik.
Gulma eceng gondok dan sedimentasi.
Yang kedua ada masalah kemiskinan di situ.
Nah, kita ingin menyelesaikan dua masalah itu secara berbarengan.
Kita lihat, kita rubah masalah eceng gondok yang asalnya gulma menjadi potensi yang punya nilai ekonomi.
Yang bisa memberdayakan masyarakat di sini.
Awalnya saya terjun sendiri ngambil eceng gondok dari Waduk Saguling.
Kita belajar sendiri nganyam.
Kita belajar sendiri bikin tambang.
Kita belajar sendiri bikin tas.
Setelah itu baru kita tularkan kepada ibu-ibu yang ada di sekitar.
Nah, ini ngomong-ngomong soal ibu-ibu yang di sini tuh, ini kan adalah warga yang akhirnya diberdayakan.
Ya, dibudidayakan di sini.
Sebetulnya ada berapa ya, pengrajin gitu yang di sini yang bekerja di sini dan apa yang mereka dapatkan dari
Kalau yang di titik sini, karena kita ada beberapa titik yang kita berdayakan.
kalau yang di titik sini kita ada dua belas orang
Orang pekerja yang kita berdayakan untuk menjadi pengrajin eceng gondok.
Mulai pengambilan, pengeringan, sampai penganyaman, sampai pembuatan bahan jadi.
Selain batang dari eceng gondok yang bisa dimanfaatkan jadi benda-benda seperti ini.
Lalu material apa lagi sih yang bisa dimanfaatkan dari eceng gondok itu sendiri?
Sebenarnya konsepnya kalau dari eceng gondok itu zero waste ya.
Artinya dari akarnya, batangnya, daunnya semuanya termanfaatkan.
Kalau bat akarnya itu jadi media tanam.
Kalau kita misalnya mau nanam bunga atau sayuran itu bisa menggunakan.
Akara chingkunok.
Sementara batangnya kita bisa dibikin aneka kerajinan.
Ini juga dari eceng gondok.
Bahkan si sampahnya kalau kita bikin kerajinan kayak gini.
Ini tidak kita buang.
Ini bisa jadi briket eceng gondok.
Iya, jadi itu bahan bakar alternatif.
Untuk masak gitu, untuk bakar.
Sate dan sebagainya. Seperti apa nanti pengolahannya itu?
Jadi setelah ini nanti kita bakar. Nah.
Tapi tidak sampai jadi abu.
Nah, yang udah membara kita masukkan.
Ke air.
Udah gitu nanti kita bentuk gitu.
Jadi bentuk-bentuk kayak misalnya bulat, kotak gitu.
Lalu dikeringkan kurang lebih satu hari.
Udah itu bisa kita pakai untuk langsung untuk masak, untuk sebagainya.
Dari sampah serta pemanfaatan tanaman eceng gondok ini.
Indra mampu meraup rupiah yang tidak sedikit.
Produk kerajinan yang dibuat oleh warga binaan Indra dipasarkan secara online.
Tak jarang pula, produk kerajinan dari eceng gondok ini diikutsertakan dalam sejumlah ajang pameran.
Konsep pemberdayaan pun dituangkan dalam praktik operasi simpan pinjam bangkit bersama.
Yang didirikan Indra pada tahun 2000.
Uniknya, tak ada sistem bunga dalam pembayaran pinjaman.
Tapi syaratnya bunga uang diganti dengan penyetoran sampah.
Menarik ya, dari sampah kita tidak perlu membayar bunga pinjaman.
Di koperasi yang Kang Indra dirikan ini sebenarnya itu konsepnya seperti apa sih dan inspirasi dari mana?
Jadi konsepnya kalau tadi kan kita mengambil sampah dari Waduk Saguling di Citarum.
Nah, sekarang kita bagaimana supaya mereka tidak membuang sampah ke Citarum.
Yaitu konsepnya kita kasih pinjaman tanpa bunga kepada pedagang-pedagang kecil.
Agar mereka bisa berdaya di sisi ekonomi dan sampahnya juga tidak dibuang ke Citarum.
Nah, cukup kita kasih pinjaman sama mereka.
Dibayarnya cuma pokoknya saja.
Dan bunganya dibayar dengan impak sampah seperti ini.
Seperti itu. Jadi masih ada filosofi matematika.
Filosofis matematikanya adalah kita sering berbagi sama sesama masyarakat.
Tapi insya Allah nanti kita akan dikalikan rezeki kita oleh Allah.
Seperti itu. Amin ya rabbal alamin.
Nah, kalau konsep seperti ini tuh sebenarnya sudah berjalan dari kapan sih?
Dan siapa saja anggota dari Koperasi Bangkit Bersama ini?
Kita mulai tahun 2009.
Sementara anggota Koperasi Bangkit Bersama itu ada pedagang-pedagang kecil.
Ada para pengrajin kerajinan eceng gondok.
Ada para pemulung juga.
Ada juga para pekerja yang lain.
Keberadaan Koperasi Bangkit Bersama ini pun dirasakan manfaatnya oleh Linda.
Pedagang makanan yang menjadi nasabah koperasi.
Keuntungannya yang pertama ya kan pertama kan dapat modal.
Yang pertamanya modalnya sedikit, ditambah lagi.
Terus kan jadi punya stok di rumah.
Dulu makan tiap hari, jadi gini, kalau misalkan jualan hasilnya beli lagi tiap hari ke pasar.
Kalau tiap hari ke pasar kan ongkosnya jadinya double.
Terus kan pas didapat koperasi, sekarang mah udah alhamdulillah jadi ada 3 hari sekali, 4 hari sekali ke pasar.
Itu yang pertama.
Yang kedua, sampah di rumah jadi berkurang.
Soalnya gini, jadi ada yang beli, sampahnya dikumpulin.
Terus dibuat bayar.
Bayarnya kan ini nggak ada bunganya.
Cuma dari sampah, jadi di rumah sampahnya berkurang.
Itu aja yang paling berasa.
Kita jangan membuang sampah sembarangan, karena sampah adalah merupakan penghancur bagi cucu anak kita ketika Sungai Citarum tercemar. Untuk itu kami sekali lagi terima kasih kepada warga yang sudi untuk.

Ketika Sungai Citarum tercemar. Untuk itu kami sekali lagi terima kasih.
Kampanye pembersihan Sungai Citarum di area Waduk Saguling terus digalakkan.
Indra menggerakkan warga untuk turun langsung membersihkan sampah di sungai terpanjang di Jawa Barat ini secara berkala.
Tak hanya itu, Indra pun membuat hutan lindung di tiga area Waduk Saguling.
Yaitu di kawasan Citapen, Cihampelas, dan Cipatik, Kabupaten Bandung Barat.
Total ada 4 hektare lahan terbengkalai yang kembali diberdayakan.
Indra menyebutnya sebagai hutan komunitas.
Kang, sebetulnya di hutan komunitas ini tuh ada tanaman apa saja yang ditanami, lalu sejak kapan gitu?
Di sini ada beberapa jenis tanaman ya, di antaranya ada bambu, ada aren.
Ada albasia, ada mahoni, ada pohon tisuk juga. Kita tanami ini semua mulai tahun.
Lalu sebenarnya fungsi dari hutan komunitas ini sendiri apa sih sebetulnya?
Fungsinya ada dua ya. Yang pertama ada pelestarian waduk.
Di mana dengan adanya hutan komunitas otomatis kita menahan erosi ya yang masuk ke waduk.
Jadi mengurangi sedimentasi. Yang kedua ada fungsi pemberdayaan.
Karena di sini masyarakat diajak untuk menabung pohon di sini.
Jadi kalau misalnya hari ini mereka punya anak.
Usianya kelas 1 SD, terus nabung pohon di sini.
Maka begitu anak mereka sudah masuk ke satu SMP.
Dia sudah bisa memanfaatkan pohon ini untuk melanjutkan sekolah anak-anaknya.
Wah, mulia sekali ya. Tapi berarti artinya kalau begitu sejak tahun 2009 sebetulnya lahan ini tuh lahan kosong.
Dan tidak ada fungsinya.
Tidak ada fungsinya. Nah, setelah kita tanamin, jadi sekarang fungsinya sudah multifungsi lah.
Indra pun berencana menjadikan hutan komunitas ini sebagai arena rekreasi ekowisata.
Hutan komunitas itu nanti kita bikin jogging track dari sana ke sini, dan ini sebagai area ekowisata.
Jadi masyarakat memanfaatkan lahan ini adalah lahan untuk bermain.
Jadi nantinya Sungai Citarum ini bisa dinikmati dengan cara yang lebih baik lagi.
Sambil berolahraga, sambil menikmati suasana Citarum yang tentu sudah jauh lebih bersih.
Tidak ada sampah.
Supaya kita bisa cita-cita kita terwujud ya, itu harus banyak baca buku.
Di Taman Bacaan Yayasan Bening Saguling yang Indra dirikan, ada lebih dari 300 buku tersedia untuk anak-anak.
Tidak diterima sang raja. Bahkan sang raja merasa semakin disepelekan.
Mayoritas anak anak binaan Indra adalah putra putri pemulung dan pengrajin eceng gondok yang ia bina.
Hampir setiap hari di sela-sela aktivitasnya yang padat.
ia punya semua
ia punya semua
Ia pun langsung meninggal.

Selalu menyempatkan diri.

Buku yang ada di sini merupakan hasil sumbangan sejumlah donatur.
Namun tak sedikit pula yang Indra beli dari kocek pribadi.
Kang, Akang ini kan punya titel sarjana, punya materi yang sudah cukup banyak, punya keluarga.
Tapi kenapa Anda lebih memilih untuk hidup istilahnya untuk orang lain begitu? Ya mungkin itu.
Terpengaruh dari masa lalu ya.
Karena saya lahir dari keluarga yang tidak lengkap, yang broken home.
Sehingga ada dendam positif yang ingin kita tularkan kepada anak-anak.
Jadi kisah-kisah saya dulu yang broken home, yang kurang kasih sayang, yang tidak mendapatkan pendidikan yang kurang maksimal.
Saya ingin anak-anak ini dia mendapatkan pendidikan yang maksimal.
Seperti itu. Seperti lewat taman.
Lewat taman bacaan ini, dan Taman Bacaan Bening Sangguli.
Karena tetap kuncinya perubahan itu adalah.
Perubahan itu ada di pendidikan.
Bukan saja di ekonomi tapi di pendidikan.
Ekonomi itu hanya mengangkat bagaimana supaya satu keluarga itu dia mampu untuk mendidik anak-anaknya.
Tapi ke depannya bagaimana kita memunculkan anak-anaknya pendidikannya supaya lebih daripada orang tuanya.
Indra memang dekat dengan keluarganya.
Di mata Tati Mulyati, perempuan yang Indra nikahi pada tahun 2002 lalu, suaminya merupakan sosok yang tegas dan teguh pendirian.
Mulung ke Citarum, apa manfaatnya kata saya. Tapi dia menjawab dengan tegas dan begitu otomatis gitu ngomong.
Ke saya, kita itu harus belajar mengabdikan untuk masyarakat. Dikasih pengertian sedikit-sedikit, kita itu harus membantu tetangga kita. Kita jangan dulu kenyang sebelum tetangga kita kenyang gitu.
Indra Darmawan sudah bertekad untuk tidak berhenti menjadikan Sungai Citarum dan lingkungannya bebas dari sampah.
Harapan dan semangat untuk melahirkan generasi penerus menjadi lebih baik pun akan tetap ia jaga.
Kondisi Sungai Citarum hari ini adalah cerminan perilaku kita dalam membuang sampah.
Tetapi kalau kita tidak bergerak untuk memperbaikinya, maka kondisi hari ini akan tetap seperti ini.
Ke depan kami berharap kalau hari ini ada kisah seorang sarjana menjadi pemulung.
Maka ke depan akan ada kisah anak-anak pemulung yang akan menjadi sarjana.
Yang akan menyelamatkan Sungai Citarum menjadi lebih baik.